Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief kembali berkicau soal informasi mahar 500 M kepada Partai PKS dan PAN.
Menurut Andi, mencuatnya nama Sandi karena Prabowo lebih mementingkan cawapres berbasis logistik ketimbang data survei.
Andi menjabarkan informasi yang diterima atas penjelasan dari Fadli Zon, Dasko, Prasetyo, dan Fuad Bawazir pada 8 Agustus yang lalu.
Ini merupakan penjelasan kelanjutan dari tweet Andi Arief sebelumnya.
Andi pernah menyebut Prabowo sebagai jenderal kardus yang lebih menghargai uang ketimbang berjuang karena menerima Sandi sebagai calon wakil presiden atas dasar mahar 500 M untuk PKS dan PAN.
Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon ada Andi Arief, Wasekjen.

Andi? Ya, siap. Ya, ini ternyata ada lagi ya terbaru cuitan Bang Andi di Twitter mengenai apa namanya kelanjutan lah kira-kira begitu dari dramaturgi pemilihan cawapres koalisi Prabowo Subianto. Itu Anda mendapat informasi bagaimana sebenarnya, Bang, tentang

Intens, kita sudah membicarakan bagaimana soal kemenangan dan lain sebagainya. Pak SBY juga berkunjung ke Kertanegara, tim kecilnya bekerja. Nah, tanggal 8 sore itu kita dikejutkan dengan pertemuan di tempat, bukan di Kertanegara, di sebuah rumah yang tempat jadi apa namanya sekretariat bersama lah antara.

Tiba-tiba muncul nama Sandi Uno. Konsep lama tuh siapa? Cawapresnya AHY maksudnya? Tidak. Oh, Konsep lama itu kan tidak sesuai itu apa, PKS minta harus dia wakilnya. Oke, iya. Kemudian PAN juga harus Pak Zulhas Hasan. Kita kan terserah Pak Prabowo, tapi dengan mempertimbangkan elektabilitas. Ya memang Mas AHY nomor satu elektabilitasnya. Ya. Kalau tidak ada kesesuaian, silakan Pak Prabowo untuk mencari orang non partai yang independen. Jadi nggak ketemu, tiba-tiba soal itu diputuskanlah secara sepihak Sandiaga Uno. Nah, kita bertanya pada waktu itu Pak Hinca dan Pak Syarif Hasan, kenapa? Ya salah satu alasannya.
Adalah ya Sandi Uno lah yang sanggup untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS masing-masing 500 M. Oke, itu yang menyampaikan siapa? Bang Fadli Zon, Pak Dasco? Fadli Zon dan Pak Adiasa Daud dan diiyakan oleh Pak Fuad Bawazir. Oke, menyampaikan kepada Pak Hinca, menyampaikan kepada Bang Hinca dan juga Pak Syarif. Hinca dan Pak Syarif dan Pak Amir Syamsuddin. Oke. Lalu kemudian pulanglah ke Kuningan, kita diskusikan itu. Itulah yang menjadi pertanyaan, sehingga saya men-tweet apa namanya soal mahar itu. Kata-kata kardus sebenarnya bukan konotasi buruk ya. Kardus itu adalah sesuatu yang gampang diubah-ubah gitu loh. Bisa jadi kardus, Ya, gitu loh. bisa ditutup, bisa dibuka gitu ya, dibolak-balik. Oke. Tapi kan jadinya konotasinya jadi jelek, Bang Andi. Oh enggak, karena begini, Pak Prabowo ini yang menurut Pak SBY tidak pernah berbohong kepada Pak SBY itu. Selama hidupnya tidak pernah berbohong, selalu gentleman. Tapi kok ini agak lain gitu loh. Oke. Nah, ketika baik Bang Andi, ketika Pak Dasco, Bang Fadli Zon mengatakan hanya karena

Kemudian Pak SBY dan juga Partai Demokrat akhirnya menerima. Pada akhirnya ya sudah, karena kan kita konsisten siapa yang dipilih oleh Pak Prabowo, tapi tentu saja dengan apa namanya, dengan apa syarat-syarat koalisi yang sejak awal sudah agak sedikit keluar dari pakem kan. Pak Prabowo sendiri sudah bilang bahwa dia tidak ingin menggunakan mahar-mahar, bila perlu hanya berpasangan dengan

dan sudah tersambung melalui sambungan telepon ada andi arief wasekjen

Namanya mengusulkan dan lain sebagainya, ketika diputuskan kita akan patuh. Mirip-mirip dalam konsep Islam namanya sami'na wa ata'na. Kalau di gerakan gitu juga. Kami akan patuh apa yang diputuskan bersama. Kalau mau soal pilih memilih, saya coba dicek di orang yang hadir pada rapat Dewan Pembina Partai Gerindra.
dan sudah tersambung melalui sambungan telepon ada andi arief wasekjen

Karena ada siraman uang kira-kira begitu. Tapi kan tentu mungkin versi Gerindra tidak seperti itu. Apa yang kemudian membuat PKS dan PAN dalam waktu satu malaman itu ya kira-kira ketika memilih nama cawapres akhirnya menerima

Disepakati Sandi keluar dari Partai Gerindra. Mungkin ada hal-hal seperti itu. Jadi nggak bisa juga kita bilang, oh kalau begitu berarti benar disampaikan ada 500 miliar per partai itu. Jadi dibenarkan kita nggak bisa, ya kan, kemudian.

dan sudah tersambung melalui sambungan telepon ada andi arief wasekjen
Ini kan bisa sejahtera di zamannya Pak SBY, bisa hidup enak zaman Pak SBY, bensin bagus zaman Pak SBY gitu kan. Saya bilang begitu. Ya juga dia juga membenarkan hal tersebut. Jadi itu hal-hal besar. Saya tadi dari dapil Pak, dari Cakung ya, keluhan ibu-ibu soal harga telur yang naik, harga daging ayam yang naik, sama nyambung dengan apa yang didengungkan oleh teman-teman Demokrat.

Gerindra yang saya anggap masih punya pikiran sehat ya dan apa namanya nggak tendensius gitu. Jadi gini, karena saya diancam, bukan diancam sih, PKS dan PAN-nya mau melaporkan ke hukum segala, saya pikir itu silakan saja, tapi saya punya kesempatan, punya hak untuk menyampaikan ke publik cerita yang sebenarnya gitu. Dan yang saya tidak mengarang-arang. Kalau dari Gerindra sudah tidak memperpanjang.

dan sudah tersambung melalui sambungan telepon ada andi arief wasekjen